Tapi gue bener-bener gak mau pisah sama Bang Mongol.
Biar kate kelakuannya kayak begitu udah menggelin hati semua.
Gimana pun juga dia kan laki gue.
Kita langsung tarik.
Kalau si Sultan udah lewat sini.
Besok nih dia Boy Mama Sinyo bakalan dihukum.
3, 2, 1.
Kena kan kalian?
Ini pasti kerjaannya gue sama Sinyo.
Prank internasional ala putra bangsawan.
Ini kan gelang.
Ini gelang si Sultan ya?
Kok pada jatuh-jatuhan begitu, Ci?
Gelangnya Sultan, Paman.
Mau diambil orang.
Dia lagi, dia lagi.
Kamu ngapain ngomong sendiri?
Ah, ke langit Sultan.
Ada menjadi ada.
Makanya jangan ngambil kalau bukan haknya.
Kenapa gelang ini berubah jadi udang sih?
Udang lagi.
Cabut juga dah.
Selamat opone to?
Jatuh kayak gini dikerjain sama Boim.
Sama Sindu kok selamat.
Kata Pak Kiai itu kita harus saling maafin.
Jadi kita sama sholawatan. Yuk. Allah.
الكافرون.
Aduh, Monkey.
Bangsawan.
Buruan, Bos. Makin.
Itu gorilanya udah gede banget.
Aduh, aduh, aduh.
Yang di rumah jangan ikut-ikut ya.
Para santri sekalian.
Apa dan mengapa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Menciptakan alam semesta ini.
Termasuk hutan yang kita masuki ini. Oh.
Ada sesuatu ini. Begini ini harus dikerjain. Sekarang saatnya beraksi. Iya. Sekarang aku akan beraksi. Oh, ke Bekasi.
Sekarang gue akan beraksi.
Bang Ocit, kok bisa ada di sini? Bukannya tadi... Oh.
Pokoknya saya ngantar anak-anak kemari ke.
Hutan itu atas perintah Ustadz Ali. Begitu kira-kira.
Sekarang gua mesti incer gelang si Sultan. Gua harus bikin suasana jadi krodit. Terus gua
Ambil dah gelang Sultan. Enaknya sih Sultan gue bikin masuk jurang nih. Terus dia
Pingsan. Nah, gua ambil deh gelangnya. Waduh, kok Sultan nggak pakai gelang, ditaruh di atas.
Apa ditaruh di pondok kali?
Eh, Bang Ocit, ngapain ngeliatin Bulawe begitu banget sih? Oh, kentung tahu. Jangan-jangan.
Bang Ocit mau maling ya? Maling. Malingnya. Waduh, waduh, suwe lo. Sembarangan gue disangka maling.
Gue bukan maling. Terus? Tukang bakso Malang. Enak tuh. Sumber kuasa banget sih Om Bang Ucit. Iya, udah jelek sombong.
Parah lu orang tuh.
Kok tahu sih Bang Ocit jelek? Bang Ocit itu ganteng banget loh kayak Aliando. Betul, kayak Afgan. Tapi bohong.
Ya sudah, kegiatan kita mulai. Kalian simpan tas kalian di sini ya. Yuk, yuk simpan.
Hah? Si Sultan tidak memakai gelangnya.
Bagus, itu yang aku tunggu-tunggu.
Tolong dicek lagi ya kebenarannya.
Nanti kalau memang benar, laporan ke aku.
Aku langsung ke pesantrennya ya.
Aku tidak mau yang lalu-lalu terulang kembali.
Kamu nolong si Sultan.
Itu kenapa si Ocit burung emprit yang palanya kayak tahu bulat.
Kenapa muncul lagi sih?
Perasaan dia udah dikerangkeng di sungai Amazon bersama ikan piranha.
Gak bisa dibiarin nih.
Harus Mongol yang.
Ucet deh, jagain Ayang Beb Markona.
Perasaan tadi kayaknya Mongol nabrak sesuatu.
Sekarang aku masuk ke dalam tubuhnya.
Saatnya aku mendekati si Sultan.
Itu bingkisan beneran dari Bang.
Gue bener-bener gak mau pisah sama Bang Mongol.
Biar kate kelakuannya kayak begitu udah menggelin hati semua.
Gimana pun juga dia kan laki.
Bang Mongol datang kemari.
Mau minta maaf yang sebesar-besarnya.
Karena selama ini.
Bang Mongol udah banyak ngelakuin kesalahan ke Ayang Beb Markona.
Dan seluruh warga yang ada di pesantren ini.
Ayo tuh ketemu Bang Ocit gak sengaja, Bang.
Dia tiba-tiba ke rumah Pak Kiai.
Ayo juga lagi pas mau ke rumah Pak Kiai.
Nah, nggak sengaja ketemu begitu aja.
Ternyata Pak Kiai sama Bang Ocit tuh udah saling kenal.
Kok Bang begitu sih?
Enggak.
Cuman Bang Mongolnya aja yang terlalu kemakan api cemburu.
Padahal kan bingkisan itu dari orang lain.
Bukan dari Bang Ocit.
Bang Mongolnya aja yang terlalu cemburuan.
Harusnya nggak boleh begitu.
Maafin ya istriku sayang.
Ternyata sekarang abang udah berubah.